Ayo. Ayo, nyanyi apa kek? Sob, nyanyi cepetan. Ya. Bang Toyib apa kek? Ayo cepet. Assalamualaikum.
Apaan sih? Lu tuh nggak punya mata? Hah? Lihat atuh ada orang di sini teh. Kamu mah supir mundur, mundur nih.
Suling, suling. Supir, supir. Saya ada perlu sama Neng Desi, diam dulu. Begini Neng Desi, jadi
Ini ibunya. Oh, saya tahu ini ibunya. Atuh, Neng Desi mana, Bu? Ini Desi, ada apa? Waduh.
Ini tuh rumahnya.
Le. Lah yes, this is. Yo, come on, in house. Le, mendingan jujur aja tuh, Le. Nggak usah ngebohong. Ntar kalau ketahuan Desi gimana, Le? Eh, tak. Lu pilih aja.
Deh, mau panjang atau pendek? Kalau lu pilih panjang, lu ngaku bahwa lu itu orang kaya. Tapi
Lu kalau milih yang pendek, jujur aja, lu itu orang miskin, maklar kodok, bau lagi. Hah, dijamin diusir lu.

Lagi sih lo? Apa nggak sebaiknya kita nunggu Oni dulu, Le? Oni, kita kan udah bagi tugas. Oni.
Itu bagian cari hadiah buat Desi. Lu cinta gak sama Desi? Ya cinta tuh, Le. Makanya pede dong, jangan.
Kisut begini, pede. Ya, udah deh begini. Gua tahu lu belum pengalaman dalam bercinta. Sekarang lu
Gua ajarin. Apaan sih, Le? Mau berhasil nggak? Ya mau atuh, Le. Makanya gua jadi Desi, lu bagian ngerayu. Oke?
Cepetan. Des, Akang teh cinta sama Neng Desi. Sungguh?
Kalau kamu mencintaiku, buktikanlah bahwa cintamu itu tulus pada diriku.
Cinta itu tidak bisa dibuktikan karena cinta itu adanya di sini. Di mana?
Apa tuh kok? Hah? Jalan yang betul dong.
Maaf bang, nggak kelihatan. Soalnya abangnya hitam.
Enggak, Bang. Saya mau cari hadiah buat Neng Desi.
Hadiah buat Desi. Desi yang di sini?
Iya, Desi yang di sini. Masa Desi yang di Kalimantan?
Desi anaknya Pak Sukarsa?
Abang ini sebetulnya siapanya yang Non Desi nih?
Ih, saya mah sepupunya Neng Desi atuh.
Wah, kebetulan sekali nih Bang kalau begitu.
Saya tuh dapat tugas dari Bos Henry.
Saya disuruh menyampaikan hadiah.
Tadinya saya yang mau ke sana.
Tapi kalau ada si Abang, mudah-mudahan si Abang tidak keberatan untuk menyampaikan ini.
Malam ini maunya ditemanin terus itu.
Oh, ya sudah tuh.
Sini, titipin saja sama saya. Ini hadiahnya, Bang.
Lagian Neng Desi sibuk ya.
Lu sedang sibuk?
La, udah si cantik ya?
Tenanglah. Selama ada Stephen, permasalahan beres semuanya. Tenang.
Cep Genta teh yang mana Cep Genta teh?
Sule Stephen bin Abdul Qadir.
Cep Genta yang mana?
Ini, Bu. Ini teh Cep Genta ya?
Eh, main sini.
duduk neng duduk
Neng, duduk. Ya, silakan, silakan.
Silakan duduk. Sini duduk, Neng.
Rumah Cep Genta teh di mana?
Di Jalan Cibaduyut, dekat Cicaheum.
Cibaduyut teh deket gitu sama Cicaheum, Des.
Cibaduyut Cicaheum mah jauh atuh mah.
Ya emang jauh, tapi kan tidak sejauh Cibaduyut ke Cililitan.
Bisa aja itu Genta mah.
Ari Cibaduyutna teh.
Mananya?
Bos katanya gampang pisan.
Atuh Ibu, tinggal keluar tol.
Terus ke kanan.
Terus lurus 100 meter.
Ka kiri deui.
Tah didinya tah gitu.
Nah, didinya ieu mah teh cinta teh.
Cep Genta mah meni lucu pakai.
Bos Genta mah seorang seniman.
Dia mah di samping pengusaha muda.
Nyanyi pinter, nge-rap pinter.
Kutak kitak oge pinter, pokokna mah sagalana pinter.
Liatin tuh sama ibu.
Lagu yang kemarin.
Bang Toyib, Bang Toyib, entrep dina dahan cau.
Mentang-mentang ada Neng Desi.
Jadi jaim malu. Aduh, aduh.
Bang Toyib apa kek?
Lu tuh nggak punya mata? Hah?
Lihat atuh ada orang di sini teh.
Eh, kamu mah supir mundur mundur.
Saya ada perlu sama Neng Desi.
Begini, Neng Desi.
Oh, saya tahu ini ibunya.
Ini Desi, ada apa?
Ibu bisa punya anak seperti ini?
Ari itu teh.
Ini teh di dalamnya bukan kodok, Bu.
Hadiah dari Cep.
Ih.
Masa tahu.
Ini hanya Supeno, Bu.
Aduh, ini bagus, lihat.
Cek bentak teh.
Baik banget ya.
Atuh ajakan geura Cep Genta teh.
Atawa ka kebon si.

dalam kantas itu

Kalau gitu mah besok atuh datang lagi ya.
Ih, boleh, boleh bisa.
Ya, hampir semua di wilayah ini mah.
Tanah Abah lah.
Beli tanah atau kebun Abah.
Kalau tertarik biar Abah siapkan surat-suratnya.
Soal tanah ini, Bah, pasti akan saya membelinya.
Kalung yang saya berikan sama Desi udah diterima belum ya?
Kemarin saya titipin sama supir saya kalung emas buat Desi.
Atau belum sampai ya?
Mungkin belum sampai karena Desi mah pasti cerita sama Abah.
Apalagi kalau si ibu, wah langsung ngacacang kalau dapat kalung.
Tadi teh dicariin sama Pak RT.
Siapa ini teh meni kasep begini, meni kayak bule.
Ini Den Henry yang rencananya mau beli tanah Abah.
Oh, aduh, ini cakep begini, kayaknya cocok ya, Bah ya.
Kalau dijodohin sama si Desi.
Biar kelihatan lebih cocok.
Gimana kalau Bapak sama Ibu mengizinkan saya ketemu dan jalan-jalan sama Desi?
Itu mah gampang.
Mau gue pecat jadi supir lo?
Jangan dong, Bos.
Sumpah, sudah saya kasihkan sama orang yang ada di rumah Non Desi.
Tapi mereka bilang belum terima kalung itu.
Lu harus urus kalung itu sampai jatuh ke tangan Desi.
Yo, siap, Bos.
oh ya siap bos

pokoknya mah siap ya mbak
Udah gitu dia teh masih
Muda, keren, kaya raya.
Jangan lagi. Ah, pokoknya.
Kalau Cep Genta.

Dia itu kaya raya.

Bayar.